Nah, sementara itu calon gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku memiliki banyak sekali program.
Untuk meningkatkan kualitas pendidikan yang ada di Jakarta.
Ya, program tersebut terkait dengan peningkatan fasilitas dan juga kualitas tenaga pendidikan.
Di depan ratusan guru pendidikan anak usia dini, Anies Baswedan menjanjikan peningkatan kompetensi guru.
Bila ia terpilih sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Peningkatan kompetensi guru akan dilakukan dengan pemetaan layaknya program yang ia jalankan.
Saat menjadi Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Sementara itu peningkatan mutu sekolah juga akan diperhatikan, terutama pada tingkat sekolah menengah atas dan juga kejuruan.
Anies berharap relevansi ilmu dan dunia kerja dapat terjalin hingga angka harapan pendidikan Jakarta bisa ditingkatkan.
Pertama adalah memastikan program-program di sekolah kejuruan itu relevan dengan kebutuhan di Jakarta.
Jadi kalau program-program itu relevan, anak mau bertahan di sekolah, terutama di SMK.
Kemudian itu dikembangkan.
Programnya dibuat lebih relevan lalu mengajak dunia usaha untuk terlibat di dalam pelatihan anak-anak di level SMA, SMK.